Koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan yang berada di Bogor, Jawa Barat untuk bisa mengungkap dan juga memberikan informasi terkini mengenai perkembangan kasus ini.
Iya Yuda, apa informasi terkini dari hasil penyelidikan polisi yang dilakukan?
Ataupun juga apakah sudah ada hasil dari pemeriksaan psikologis terhadap tersangka?
Eva dan Budi, memang Polres Bogor, Jawa Barat masih melakukan penyidikan dan pendalaman.
Dan hari ini mereka menghadirkan psikolog dan tim psikolog yang akan memberikan treatment ataupun metodologi secara psikologi.
Untuk mengetahui perilaku ataupun latar belakang dari Budiansyah ketika melakukan pemerkosaan dan juga pembunuhan terhadap korban yang baru berusia 2,5 tahun.
Dan memang metodologi ini dirasakan salah satu cara yang paling efektif untuk melihat apakah memang ada perilaku pedofilia.
Ataukah ada perilaku lain dengan melatar belakangi adegan ataupun tindakan-tindakan kejahatan sehingga menghilangkan nyawa korban.
Eva dan Budi. Dan proses penyidikan maupun proses dari penyidikan menggunakan teknik metodologi psikologi pada hari ini masih berlangsung.
Dan kami belum bisa mengetahui apakah hasil segera kita bisa dapatkan informasinya, Eva.
Yuda, kalau kita yang menjadi penasaran juga, kemudian bagaimana reaksi keluarga melihat kejadian ini, apalagi kita ketahui Budiansyah adalah tetangga dari korban sendiri.
Budi, kalau kita bisa mendeskripsikan Budiansa.
Tinggal kurang lebih 15-20 meter dari rumah korban dan keluarga korban sendiri maupun korban cukup mengenal Budiansyah.
Dan Budiansyah memang sosok pemuda yang tidak banyak melakukan aktivitas di luar rumah, mengingat dia hanya bekerja sebagai buruh panggilan untuk sebuah pabrik batako.
Dan karakter Budiansa yang introvert ataupun pendiam itu mengakibatkan dia tidak banyak bergaul, tapi bukan berarti Budiansa tidak dikenal oleh warga.
Dan keluarga pastinya sangat shock dan mereka terbilang sangat terkejut mengingat.
Cukup mengenal Budiansyah dan keluarga dari pelaku tersebut.
Dan mereka meminta agar pihak keamanan maupun pihak pemerintah Polres Jawa Barat, Polda Jawa Barat maupun Polres Bogor sendiri memberikan hukuman setimpal, bahkan hukuman mati terhadap perilaku dan kejahatan daripada Budiansyah ini.
Baiklah, Yudi Yudawan melaporkan langsung dari Polres Bogor, Jawa Barat.
Dan memang biasanya Budi.